Jika tidak kebagian tiket kereta reguler, kereta wisata bisa menjadi pilihan saat musim mudik.
Meski mahal, mudik menggunakan kereta wisata bisa menjadi pengalaman yang menarik.
Koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan mengajak Anda untuk melihat lebih dekat fasilitas yang ditawarkan kereta wisata ini.
Ini adalah satu dari 12 kereta wisata yang dikelola PT Kereta Api Pariwisata.
Sesuai namanya, kereta wisata bertipe Toraja ini memiliki desain interior bergaya khas Toraja.
Ada 7 tipe kereta wisata yang ditawarkan, di antaranya Nusantara, Sumatera, Bali, Jawa, Toraja, Imperial, dan Priority.
Yang masing-masing memiliki 19 hingga 28 kursi penumpang.
Selain ruang penumpang seperti ini, ada juga ruang khusus yang diperuntukkan bagi keluarga atau siapa pun yang ingin melakukan pertemuan.
Ini adalah ruang pribadi.
Di sini ada dua buah sofa, Anda bisa duduk seperti ini, bersantai sambil menikmati pemandangan.
Selain ruang penumpang dan ruang pertemuan, setiap kereta wisata dilengkapi bar mini sekaligus ruang makan.
Media hiburan audiovisual pun ada di sini, sehingga penumpang tak bosan saat di perjalanan.
Untuk keistimewaan dari kereta wisata ini, yang pertama adalah segi privasi dari penumpang sendiri.
Karena tidak tercampur dengan penumpang yang lain, khusus dan dicarter untuk satu rombongan itu saja.
Kemudian yang kedua, fasilitas.
Fasilitas di dalam kereta wisata itu layaknya seperti kita merasakan naik kereta yang ada di dalam rumah.
Dari Stasiun Gambir, Jakarta, kereta wisata menawarkan rute perjalanan menuju kota-kota di Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Kereta wisata disediakan khusus bagi para penumpang dalam satu rombongan.
Siapa saja yang kehabisan tiket kereta reguler bisa patungan membiayai sewa kereta bersama-sama.
Harga sewa setiap perjalanan kereta wisata berkisar antara
Hingga 30 juta rupiah, tergantung tipe dan tujuan.
Kami ketika membeli tiket kereta reguler kesulitan memperoleh tiketnya.
Jadi kami memutuskan untuk menggunakan kereta wisata.
Dan ini udah pengalaman kedua kami sekeluarga menggunakan kereta wisata.
Pengalaman kami sih menyenangkan, pertama ya karena membeli tiketnya lebih mudah.
Kedua, karena pelayanannya lebih bagus ketimbang kita menggunakan kereta reguler.
Bagaimana? Tertarik mudik dengan menggunakan kereta wisata?
Victor Pangaribuan, Jakarta.